Selanjutnya PSSI resmi menunjuk Indra Sjafri sebagai pelatih timnas Indonesia untuk berlaga pada SEA Games 2023 di Kamboja.
Melalui laman resminya, PSSI mengumumkan penunjukan Indra Sjafri untuk menangani Timnas Indonesia pada SEA Games 2024.
Lantaran pelatih Shin Tae-yong akan berfokus penuh menangani skuad Indonesia U20 yang akan berlaga pada Piala Dunia U20.
Indra Sjafri ditunjuk untuk menangani Timnas Indonesia berdasarkan hasil rapat Komite Eksekutif PSSI pada 30 Januari lalu.
Indra pun punya pengalaman menangani timnas Indonesia pada SEA Games 2019.
Indonesia saat ini menjadi finalis setelah kalah oleh Vietnam pada laga pamungkas.
Seperti diketahui, SEA Games 2023 direncanakan digelar pada 5 hingga 17 Mei 2023 di Kamboja.
Adapun Piala Dunia U20 akan dilaksanakan pada 20 Mei hingga 11 Juni 2023.